Sementara itu Partai Gerindra hari ini merayakan hari jadi yang ke-10.
Tak hanya itu, 34 DPD Partai Gerindra akan mendeklarasikan pencalonan sang Ketua Umum Prabowo Subianto.
Sebagai calon presiden di 2019.
Sejumlah elit partai mengatakan bahwa Prabowo merupakan satu-satunya yang akan diusung oleh Partai Gerindra.
Meski masih harus menunggu persetujuan dari Prabowo.
Para anggota partai berharap dukungan penuh yang diberikan dapat menggerakkan hati sang ketua umum.
Untuk menerima amanah yang diberikan.
Partai Gerindra merayakan puncak hari ulang tahun yang ke-10.
Acara peringatan digelar di lapangan bola RCC Rawasari, Jakarta.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar di lapangan bola RCC Rawasari, Jakarta.
Fitria, selamat siang. Fitria, mungkin Anda bisa menceritakan kegiatan apa yang akan digelar.
Pada peringatan HUT Gerindra ke-10 hari ini? Ya, selamat
Betul sekali, bisa Anda lihat sejumlah simpatisan dari Partai Gerindra sudah mulai.
al sejahtera penney olan peta yang memberikan pemerintahan ke chivesse al pipta di perum others alone yang serupa untuk keputusanmu sebagai koronel muslim untuk bercentakesc kalau pemiluk smej lumpur yang akan diperlukan akhirnya diapakan pergabot pengel dan simpan
Persen kursi parlemen, yang di mana saat ini Prabowo memiliki 73, maksud saya Partai Gerindra memiliki 73 kursi parlemen.
Dan jika Gerindra sendiri memutuskan untuk berkoalisi dengan PKS yang memiliki 40 kursi, itu tandanya.
Koalisi ini memiliki 113 kursi, sama dengan 20,17% yang artinya sudah memenuhi syarat dari ambang batas pencalonan presiden.
Tapi bersama-sama juga Yuda, kita masih harus menunggu karena ini acara sepertinya rencananya baru akan dimulai pukul 12 siang.
Apakah nanti Prabowo datang ataupun tidak, nanti akan masih saya akan dipantau dan akan kami informasikan kembali.
Seperti apa perkembangan di lapangan, Yuda.
Fitra Sungkar, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari lapangan RCC Rawasari, Jakarta. Selamat bertugas kembali.